Setelah diotopsi, keluarga memakamkan jenazah Undang Kosim, narapidana yang tewas di ruang isolasi Lembaga Pemasyarakatan Banceuy, Bandung.
Hasil otopsi menemukan sejumlah luka lebam di dalam tubuh Undang.
Undang Kosim dimakamkan di pemakaman umum Sirnaraga, Bandung.
Sebelumnya, jenazah Undang sempat diotopsi di Rumah Sakit Polri Sartika Asih, Bandung.
Hasil otopsi menunjukkan sejumlah luka lebam di tubuh Undang.
Keluarga curiga dengan kondisi tubuh Undang yang penuh luka lebam di bagian kaki dan lengan.
Pihak keluarga berharap pelaku penganiayaan diusut secara hukum.
Petugas datang ke rumah, ngasih tahu, ngasih kabar.
Datang ke rumah waktu itu sekitar jam 4 pagian lah, datang ke rumah, saya tahu bahwa dia udah meninggal.
Dikarenakan karena bunuh diri bilangnya gitu.
Dari petugas bilangnya gimana?
Ya, beliau meninggal karena bunuh diri aja bilangnya gitu.
Undang Kosim ditemukan tewas di ruang isolasi Lapas Narkoba Banceuy, Bandung pada Sabtu dini hari.
Kematian ini memicu kerusuhan di lapas.
Narapidana merusak dan membakar gedung lapas serta dua unit mobil.
Freddy Bangun, Bandung.